Sikap arogan pengemudi di Malang, Jawa Timur yang diunggah di media sosial menjadi viral.
Dengan menyalakan lampu strobo dan sirine.
Sebuah mobil menerobos kemacetan yang terjadi di jalur Kota Batu menuju Jalan Soekarno-Hatta.
Mengetahui info yang tersebar di media sosial ini,
Polrestabes Malang langsung melacak keberadaan mobil beserta pengendaranya.
Hafiz Nurul selaku orang di balik roda kemudi ini pun ditangkap pada Selasa bersama mobil miliknya.
Adanya penggunaan rotator dan sirine kendaraan pribadi.
Bukan kendaraan yang memiliki hak prioritas tertentu.
Kebetulan sedang melintas Jalan Wilis, kemudian didapati oleh petugas.
Pada pengakuannya di hadapan petugas,
Hafiz mengaku baru pertama kali menggunakan lampu strobo.
Dan beralasan memiliki kepentingan hingga harus menggunakannya.
Saya di sini ingin meminta maaf sebesar-besarnya atas kesalahan saya.
Atau pelarian saya menggunakan sirene rotator.
Yang diberlakukan pada malam hari itu.
Yang menjadikan viral di seluruh Kota Malang.
Agar mohon dimaafkan kesalahan saya.
Polisi sudah melepas lampu yang disalahgunakan pelaku.
Untuk kemudian disita.
Pelaku dijerat Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2002.
Tentang lalu lintas dan angkutan jalan dengan sanksi tilang Rp250.000.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.